Pengadilan Negeri Jakarta Barat Rabu siang menggelar sidang perdana kasus dugaan penistaan agama yang menjerat mantan Menteri Pemuda dan Olahraga Roy Suryo dengan tiga pasal berlapis.
Tim kuasa hukum Roy Suryo mengajukan keberatan atas isi dakwaan JPU yang dinilai tidak sesuai fakta.
Jaksa menilai Roy Suryo telah melanggar pasal 28 ayat 2 tentang ujaran kebencian karena dianggap dengan sengaja dan tanpa hak telah menyebarkan informasi yang menimbulkan rasa benci atau permusuhan antar individu.
Selain itu, Roy Suryo juga didakwa dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik pasal 28 ayat 2 junto pasal 45 A Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 dan pasal 156 A KUHP tentang penodaan agama dengan ancaman maksimal 5 tahun penjara.
Atas dakwaan jaksa penuntut umum, pihak Roy Suryo mengajukan keberatan sidang penodaan agama buntut.
Dari Mim Candi Stupa Candi ini digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Barat Rabu pekan depan dengan agenda eksepsi atau pembacaan keberatan dari terdakwa.
Mendengar tadi dakwaan pertama itu pasal 28 ayat 2, junto pasal 45 ayat 45A Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2016 tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 11 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Atau kedua, dakwaan kedua itu pasal 156A Undang-Undang Hukum Pidana.
Pasal 15 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1946 tentang Peraturan Hukum Pidana.
Di dalam dakwaan itu tidak lengkap.
Dakwaannya secara kronologis apa yang terjadi dipotong di tengah-tengah.